Anda pernah merasakan takut atau mungkin memiliki fobia terhadap sesuatu?
Fobia atau rasa takut yang berlebihan kerap muncul pada diri seseorang.
Ya, fobia juga dapat mengundang perilaku yang tidak wajar.
Bahkan hingga bisa mengganggu aktivitas yang dilakukan sehari-hari.
Bingung, takut, panik, atau menghindar.
Itulah beberapa respon seketika yang kerap muncul pada penderita fobia.
Saat melihat sesuatu atau situasi tertentu.
Indri salah satunya.
Panca inderanya terbilang sangat sensitif pada buah pisang.
Semenjak kecil, ia selalu menghindari pisang, termasuk pada beberapa pisang olahan.
Padahal menurutnya tidak ada trauma atau alasan khusus yang melatar belakangi fobianya.
Responnya sih karena emang nggak suka sama baunya gitu kan.
Terus kalau bentuknya sebenarnya nggak apa-apa ya.
Cuman karena nggak suka sama baunya.
Itu kan pisang tuh lembek-lembek gitu ya.
Jadi ya menurut saya sih itu kotor terus jijik gitu ya.
Terus baunya juga nggak suka.
Sama halnya dengan komedian Wendi Cagur.
Ketakutannya saat berada di tempat tinggi telah tertanam saat memorinya sejak puluhan tahun lalu.
Kecemasan berlebihan ini kerap membuat kegiatannya menjadi terhambat, terutama saat bekerja.
Susah ngejelasinnya gitu, karena tiap kali gue naik gedung tinggi.
Nggak usah gedung tinggi deh.
Jembatan penyeberangan aja.
Yang ada di bayangan.
Dan siapa sangka ternyata komedian Robin Onsu juga memiliki fobia.
Ketakutan berlebihannya disebabkan saat ia pernah berdekatan dengan seekor ayam saat masih kecil.
Ruben pun mengaku ia selalu menghindari binatang berparuh ini.
Takut sama ayam terutama sama kepalanya.
Kepala ayam karena pernah dipatok sakit banget waktu kecil.
Jadi sampai sekarang kalau sama ayam nggak suka.
Berbeda dengan rasa takut, fobia dapat dikenali dari reaksi ketakutan yang amat besar atau berlebihan.
Terhadap kegiatan atau objek tertentu dan cenderung dianggap tidak rasional.
Atau tidak masuk.
Akal.
Yang pertama, perlu benar-benar berbicara dengan diri.
Bahwa apa yang menjadi ketakutannya itu adalah sesuatu yang nggak real.
Sesuatu yang nggak masuk secara logika.
Dan dicari apa sih aspek logikanya, kenapa dia takut dengan hal tersebut.
Ketakutan adalah bentuk emosi yang tidak terelakkan dalam diri manusia.
Namun ketakutan dalam pikiran yang tidak terkendali seperti fobia.
Akan lebih mudah.
Prestasi jika didukung oleh keyakinan dalam diri dan lingkungan.
Indrayani Laksmi, Jakarta.